Sama si Boy tahu. Ih, Papa, gak mungkin lah. Hei, Papa ingat ya.
Si Boy itu kan keluar dari perut mama. Ya udah gini aja deh. Mama berangkat juga deh.
Ke sana. Eh, kita ketemuannya di mana dong, Pa?
Cocok. Masa mama secantik
Gimana? Terus kalau mama ada yang godain gimana? Ayo.

Sakit-sakit juga nggak apa-apa.
Sama dua cewek, yang satu gentong, yang satu centong. Dosa anak juga. Kenapa? Senyum-senyum. Senyum-senyum naon?
Ini teh sakit, nah meringis, nahan sakit.
Gitu. Paling bohong ya, biar diperhatiin sama kita berdua. Enggak, bener enggak. Enggak bener baik. Dasar bohong. Aduh. Aduh, ya bener.
Lo yakin tetap mau ikut kejuaraan tarung bebas itu?
Boy, gue tuh jauh-jauh ke sini.
Gue tuh cuma mau nyamperin lo doang.
Gue takut lo kenapa-napa aja.
Ntar lo bernasib sama kayak Haikal lagi.
Lebih baik lo bubarin aja geng warrior, gak usah ada tanding.
nanti lo berhasil sama kayaknya
Banget nih, Ref. Untuk permohonan lo ini kayaknya gue gak.
nanti lo berhasil sama kayaknya
Dan gue juga harus ikut kejuaraan itu.
Keras kepala banget sih.
Aduh, gue tuh harus jelasin kayak gimana lagi ya sama lo.
Supaya lo percaya kalau gue tuh khawatir kalau lo kenapa-napa.
Gue seneng banget bisa denger suara lo sebelum tanding.
Suara lu sih kayaknya agak-agak jutek dikit ya.
Ih, lo tuh ya.
Hmm, gue tahu nih.
Lo lagi senyum-senyum kan?
Ih, apaan sih, Boy?
Lo tuh ya bisa-bisanya masih godain gue.
Kan sebentar lagi gue udah mau tanding.
Gue udah mau tanding.
Kok gitu sih?
Lu jahat banget sama gue.
Ini tuh gak lucu.
Gue tuh gak suka.
Gue gak suka karena lo tuh gak mau denger omongan gue.
Supaya jangan ikut tanding tapi lo tetep aja kan mau ikut.
Lo tuh keras kepala banget tau gak sih?
Maaf, Rev. Gue udah buat kesepakatan ini sama Chandra.
Jadi gue harus tepatin janji.
Rev, kalau lo gak mau datang ke sini buat nonton.
Gue bisa selamat di pertandingan ini.
Dan semoga aja habis pertandingan.
Gue bisa ketemuan lagi sama lo.
Boy apa-apaan sih maksudnya kayak gitu?
Kayak mau pisah aja.
Please, gue gak mau terjadi apa-apa sama lo.
Maaf ganggu, Pak.
Boy cuma mau kasih tahu aja sama papa.
Semoga Boy selamat.
Ya ampun, Boy.
Papa saking sibuknya sampai lupa.
Kamu udah mau tanding sekarang?
Ya udah, sekarang juga Papa berangkat ya.
Nanti papa ajak mama sekalian.
Gak usah, Pa.
Kan papa sama mama sibuk.
Jadi mendingan papa nonton di TV aja, ya.
Oh, enggak.
Ya, kamu baik-baik di sana, oke?
Ya udah terserah papa deh.
Bapak ini kan pengacara ya kan, Pak?
Jadi aduh, saya minta tolong nih sama bapak.
Terserah deh gimana caranya.
Bapak harus bantuin saya.
Supaya si model drama itu mau mencabut tuntutan dia.
Saya hanya bisa menekan besarnya nominal yang dituntut oleh model itu.
Nggak ada cara lain.
Mana ini telepon bunyi-bunyi melulu.
Hah, bentar ya, Pak.
Papa sekarang mau nonton turnamennya si Boy itu.
Mama masih meeting penting ini.
Pa, ada pengacara di kantor mama.
Kita lagi ngebahas gimana caranya si model drama mama itu mencabut tuntutan ke kantornya mama.
Loh, itu nggak penting kali.
Itu mah penting tau.
Justru yang penting itu adalah Boy, anak mama.
Kita harus beri dukungan moral, semangat.
Tenang aja, mama itu udah seyakin yakinnya.
Dalam waktu sesingkat singkatnya si Boy pasti menang tahu.
Apalagi mama tuh udah doain si Boy.
Kalau mama memang gak sayang sama Boy, biar papa ke sana sendiri.
Ih, Papa, gak mungkin lah.
Hei, papa ingat ya, si Boy itu kan keluar dari perut mama.
Ya udah gini aja deh.
Mama berangkat juga deh ke sana.
Eh, kita ketemuannya di mana dong, Pa?
Kita mendingan satu mobil aja, mah.
Mama tunggu aja tuh di taman dekat kantor mama.
Itu mah gak cocok.
Masa mama secantik ini disuruh nunggu di taman?
Kalau mama digigit nyamuk gimana?
Terus kalau mama ada yang godain gimana?
Ya udah, kita ketemu di kafe yang seperti biasa ya.
Nah, ini baru cocok.
Sampai ketemu, Papa.